Akang teh emang takut, Neng, ketemu petinggi bank.
Apa sih susahnya?
Harusnya teh kita bersyukur, Neng, ada yang mau bantuin.
Kenapa harus Bu Dokter?
Pak Mulyadi yang nyaranin.
Ya kenapa juga enggak?
Tuh, mama tuh.
Tuh, mama udah pulang tuh.
Mama mandi dulu ya, nanti Mama gendong. Eh.
Mama masih capek baru pulang kerja ya.
Nanti juga digendong mama.
Ini teh sepi amat.
Tolong, ya Allah.
Emak kenapa tuh?
Jatuh, Akang. Buru atuh tulungan. Tunggu sebentar.
Akang mau ke mana?
Ya buru atuh, Kang. Akang buru, Kang.
Akang buru.
Ya Allah, Mak. Mak.
kang buru aku kang
Kang.
Mak teh jatuh belakang emang mau ngapain, Mak?
Nggak tahu, harusnya teh Akang yang tahu.
Kan Akang ada di rumah.
Akang kan jagain Dede, Mak.
Sabar, Ma.
Sabar ya.
Aduh, pinggang emak sakit.
Aduh. Sabar ya, Mak, sabar.
Biar puang urut.
Akang, Akang teh jangan bengong aja tuh.
Kalau kamu di rumah.
Mak gak bakalan begini.
Emak teh udah tua.
emak teh udah tua
Mak teh ada yang nemenin.
bagja suka masakannya
Deh.

kok belum dimakan
Nya.
Gak tahu, Ma.

kalo sudah ketemu

kalo gitu dede ke kamar dulu ya ma

Jadi Kang Bagja.

Lagi kasmaran.
Begitu.
Kalau sudah ketemu lupa emak.

Kalau gitu Dede ke kamar dulu ya, Ma.

Abis kan ciloknya?
Kang Dadang beli motor baru.
Ya boleh atuh, ini kan cuma ngasih tahu.
Kapan ya kita bisa beli motor?
Akang gak tahu.
Setiap hari juga sabar.
Bu, ayo kita ke dalam.
Gak apa-apa, makasih Kang, di sini aja.
Saya cuma sebentar.
Jadi gini, Kang.
Saya udah hubungin teman saya yang kerja di bank.
Dan katanya Kang Koswara ditunggu hari Sabtu.
Buat ketemu sama dia.
Urusan pembelian rumah kredit, Bu.
Pas ketemu orangnya mau ngomong apa?
Gak usah takut, Kang.
Nanti biar saya temenin Kang Koswara.
Berdagang adalah salah satu pintu rejeki.
Rasulullah mengajarkan seperti itu.
Berarti tidak sia-sia yang saya ajarkan.
Iya, Pak Ustadz.
Dagang ke mana saja?
Di sana belum ada toko, Pak Ustadz.
Dagangannya masih laku.
Itu namanya berjihad.
Istirahat aja dulu.
Iya, Pak Ustadz.
Tunggu bapak dulu.
Kayaknya udah siap nih.
Ibu.
Ari ibu dokter ngapain ikut campur bantu urusan Akang?
Alhamdulillah, Neng, kita ada yang bantuin.
Kebetulan Bu Dokter teh kenal sama orang banknya.
Kan Akang bisa urus sendiri.
Pakai bilang takut lagi.
Akang teh emang takut, Neng, ketemu petinggi bank.
Apa sih susahnya?
Harusnya teh kita bersyukur, Neng, ada yang mau bantuin.
Kenapa harus Bu Dokter?
Pak Mulyadi yang nyaranin.
Ya kenapa juga enggak?
Ya udah, gak usah ngomong lagi.
Pakai telur aja sama urap.